Presiden Joko Widodo menyalurkan bantuan subsidi upah dan bantuan langsung tunai BBM di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Presiden Jokowi berharap dengan adanya bantuan tersebut, tingkat konsumsi masyarakat bisa terjaga.
Dan juga BLT BBM.
Jadi hampir selesai, ini juga menyisir yang belum-belum.
Sisanya ini terus akan kita kebut.
Kita harapkan dengan
masyarakat bisa terjaga banyak diri terjaga
Konsumsi masyarakat bisa terjaga, daya beli terjaga, sehingga ini akan mempengaruhi growth pertumbuhan ekonomi baik di daerah maupun di negara kita.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan.
Realisasi penyaluran bantuan langsung tunai atau BLT BBM baru mencapai 6,44 triliun rupiah.
Dari total Rp12,4 triliun per 30 September 2022.
Sementara untuk bantuan subsidi upah,
Sudah mencapai 4,2 triliun rupiah dari total anggaran 9,6 triliun rupiah.
Triliun rupiah.
Kita masih memberikan bantuan tambahan akibat kenaikan BBM waktu itu.
Yaitu dalam bentuk BLT BBM 12,4 triliun.
Yang realisasinya mencapai 6,4 triliun untuk 20,6 juta kelompok penerima.
Bantuan subsidi upah yang dari 9,6 triliun sudah tercairkan 4,2 triliun untuk 7,1 juta pekerja.
Dan 4,59 triliun dukungan yang berasal dari pemerintah daerah APBD yang terrealisir 1,2 triliun.
Jadi berbagai bantalan-bantalan ini adalah wujud dari APBN untuk melindungi masyarakat.
Dari guncangan yang terjadi.
Secara luar biasa saat ini yang berasal dari berbagai faktor global. BLT BBM merupakan bantalan sosial setelah